Hujan deras melanda kawasan Kota Bandung, Jawa Barat sejak Senin petang.
Air Kali Citarip pun meluap dan merendam permukiman warga di kawasan Kopo Citarip.
Ketinggian air lebih dari 1 meter.
Banjir juga menggenangi ruas jalan Kopo Citarip hingga setinggi 20 cm.
Selain mengakibatkan kepadatan arus lalu lintas,
Banjir menyebabkan sejumlah kendaraan roda 2 mogok lantaran pengemudi nekat menerjang genangan air.
Sementara itu, permukaan hulu Ciliwung mengalami peningkatan setelah kawasan puncak diguyur hujan deras Senin kemarin.
Bahkan tinggi muka air di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat terus naik.
Hingga angka 100 cm atau dalam status siaga 3.
Petugas bendung yang melakukan pengecekan langsung memberikan peringatan dini ke kawasan ibu kota.
Pasalnya, debit air yang mengalir ke hilir Ciliwung mencapai 140.000 liter per detik.
Tadi mulai ada kenaikan dari jam 15.
1 80 cm, terus naik lagi jam 16 90 cm, jam 16 lewat 10 100 cm bertahan.
Untuk jam 17-nya sekarang sudah mulai menurun 90 cm.
Senin malam, status Katulampa berangsur surut dengan ketinggian 60 cm atau batas normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.